Sementara calon wakil gubernur DKI Jakarta lainnya, Sandiaga Uno, menghadiri rapat kerja Nasional Himpunan Pengusaha Muda Indonesia atau HIPMI.
Ketua HIPMI periode 2005-2008 itu berencana mensinergikan program pendidikan kewirausahaan HIPMI dengan OKOC.
Program pendidikan kewirausahaan HIPMI yang bertajuk HIPMI Goes to School rencananya akan dimasukkan dalam program pendidikan wirausaha OKOC.
Sasarannya adalah siswa sekolah lanjutan tingkat atas, baik SMK maupun pesantren.
Wirausaha muda Indonesia hingga kini telah berhasil menyokong ekonomi nasional, tetapi belum bisa menjadi tulang punggung negara.
Karena itu, selain pendidikan wirausaha, nantinya kemudahan akses modal pada wirausaha muda akan dipermudah.
Kita di dalam satu pilar OKOC itu ada SMK, program-program yang menitik beratkan kepada SMK dan SMU.
Dan kita yakinkan memang bahwa HIPMI Goes to School ini akan menjadi bagian daripada.
Pilar untuk membangun kewirausahaan di anak-anak muda, di lapisan muda, dan juga memasukkan ini sebagai bagian daripada pendidikan yang berkualitas tuntas dan insya Allah terjangkau ke seluruh wilayah Jakarta.